Inilah kondisi di Jalan Jati Baru Raya, tepatnya di depan Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat, Kamis siang.
Sementara biasanya kawasan ini ramai oleh pedagang kaki lima dan pengunjung.
Kini tampak sepi, tak seperti biasanya.
Sepi pengunjung membuat sebagian pedagang memilih menutup sementara toko mereka.
Pedagang yang masih membuka kiosnya terpaksa hanya berdiam diri.
Sambil berharap ada pengunjung yang membeli barang dagangannya.
Beberapa pedagang mengaku omset mereka menurun drastis hingga 90%.
Sebelumnya, Pasar Tanah Abang selalu ramai dikunjungi menjelang Ramadan.
Namun akibat wabah virus corona, kondisinya kini berbanding terbalik.
Rizky Ikhtiar Yahya, Jakarta.